Meski sudah meminta maaf atas insiden ditolaknya Panglima TNI masuk ke wilayah Amerika Serikat.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi tetap mendesak pemerintahan Amerika Serikat untuk menjelaskan perihal penolakan tersebut.
Penjelasan tersebut menjadi penting untuk dinanti sebab spekulasi sudah banyak beredar di tengah masyarakat.
Duta Besar Amerika Serikat untuk Indonesia, Joseph Donovan,
Meminta maaf atas insiden penolakan terhadap Jenderal Gatot Nurmantyo.
Senin pagi, Wakil Dubes Amerika Serikat untuk Indonesia Erin Elizabeth McKee.
Menemui Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Dalam pertemuan itu, Amerika kembali menyampaikan permintaan maafnya.
Deeply regret the inconvenience that this incident caused, and we apologize. And I apologize. The embassy is working very hard to I understand what transpired around this incident, and we hope that it will not happen again.
Meski sudah meminta maaf, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi tetap mendesak pemerintah Amerika Serikat.
Memberikan penjelasan atas insiden tersebut.
Pemerintah Indonesia pun sudah melayangkan nota diplomatik ke Washington.
Mereka regret and apology terhadap situasi yang terjadi yang tentunya menyebabkan ketidaknyamanan.
Mereka juga menyampaikan bahwa larangan itu sudah tidak ada, sudah dicabut.
Jenderal Gatot warmly welcome untuk melanjutkan kunjungannya ke Amerika Serikat.
Dan tidak ada restriksi dalam bentuk apa pun.
Jenderal Gatot dilarang masuk ke Amerika oleh US Customs and Border Protection.
Dalam situsnya dijelaskan bahwa CBP adalah lembaga yang bertugas menjaga perbatasan.
Dari masuknya orang-orang berbahaya.
juga mempromosikan perlindungan dari negara negara yang berbahaya
Insiden ini pun menuai banyak spekulasi.
Sebab sebelumnya Jenderal Gatot pernah berkunjung ke Amerika.
Yakni pada Februari 2014 lalu dan tidak terjadi masalah.
Saya mencurigai ada memo-memo yang dikirim dari kedutaan Amerika Serikat.
Belakangan ini Pak Gatot sering sekali muncul di media massa dan itu menimbulkan pro dan kontra.
Dan itu tentu mendapat catatan.
Tapi sepak
Beliau sering sekali ada muncul di media massa dan itu tidak selalu dalam hal-hal yang dianggap terlalu positif ya.
Banyak juga yang mengkritisi berbagai pernyataan beliau.
Jenderal Gatot dijadwalkan menghadiri konferensi Kepala-Kepala Angkatan Bersenjata Dunia.
Membahas penanggulangan terorisme pada 23 hingga 24 Oktober di Washington DC.
Gatot diundang secara resmi oleh Kepala Angkatan Bersenjata Amerika Serikat, Jenderal Joseph Dunford. Mumtazah Chatradiningrat, CNN Indonesia. Pasca sempat ditolaknya Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo masuk ke wilayah Amerika Serikat, pemerintah Indonesia terus mendesak.
Paman Sam tersebut untuk memberikan klarifikasi secara tuntas, bukan sekedar permintaan maaf. Publik di tanah air juga masih ingin tahu apa sebenarnya alasan Amerika sempat menolak masuknya Jenderal Gatot Nurmantyo ke wilayah Amerika Serikat. Untuk membahas hal itu, saya
Bidang Politik Internasional. Selamat malam, Prof. Alex. Terima kasih sudah hadir. Selamat malam, Mas Indra. Dan ada Andi Rio Idris Padjalangi yang merupakan anggota Komisi 1 DPR RI dari fraksi Partai Golkar.
Selamat malam Bang Andi.
Sudah hadir. Baik, saya langsung mulai saja mungkin dari Bang Andi Rio ya.
Di Komisi 1 sendiri sikapnya seperti apa ini?
Ketika mendengar informasi.
Sempat ditolaknya begitu ya.
Bagaimana sebenarnya kronologi versi dari Komisi 1 setelah mengumpulkan?
Nanti kan pasti juga akan memanggil kan pasti Menteri Luar Negeri dan lain sebagainya.
Jadi gini Mas, kita kaget aja waktu itu pertama-tama secara pribadi teman-teman di Komisi 1 itu kan.
Ya, kita menggambarkan bahwa Pak Gatot ini kan.
Apa sih lambang lambang ya, lambang.
Lambang negara lah.
Sosok figur penting lah ya bagi Republik ini karena dia diundang secara resmi ya.
Apalagi beliau kesan itu kan undangan resmi dari staf gabungan ya.
Kepala Staf Gabungan dari Amerika Serikat.
Itu resmi dan beliau juga mendapatkan izin perintah dari presiden untuk mewakili pemerintah Indonesia.
Tiba-tiba pas di bandara yang kami dengar bahwa ditolak, ada pemberitahuan dari Amerika melalui maskapai.
Bener, Bang.
Bahwa ditolak untuk keberangkatannya.
Alasannya yang tidak jelas sampai sekarang.
Walaupun terus terang aja sudah ada permintaan maaf.
Nah, ini yang jadi kami pertanyakan.
Ada apa sebenarnya?
Itu perlu ditunggu berapa lama kira-kira?
Kalau Komisi 1 kan Menlu juga sampai sekarang bukannya berpangku tangan, terus mendesak.
Bahkan tadi menyampaikan ke wakil duta besar Amerika Serikat begitu.
Bahwa oke, permintaan maaf, ada permintaan maaf.
Tapi tetap pemerintah Amerika Serikat.
Harus memberikan klarifikasi.
Perlukah ada batas waktu atau bagaimana kalau Anda melihat?
Kalau kami secara pribadi ya terus terang saja sangat perlu.
Kami memposisikan dua yang berbeda.
Satu permintaan maaf, satu alasan penolakannya.
Oke lah, permintaan maafnya sudah selesai.
Tapi alasan penolakan ini yang terus terang aja.
Ini agak menyinggung sedikit nasionalisme kita.
Lah kan, ya kan seorang.
Bahkan sampai ke sana menurut Anda ya?
Sampai ke sana.
Ya, kan begini.
yang menolak ini kan
alasan pentingnya harus ada klarifikasi
Menolak ini use bordernya katanya kan Amerika. Ya.
Border ini kan adalah lembaga yang diberi kewenangan bahwa untuk mencekal ataupun seseorang untuk berangkat.
Menahan untuk masuk ke Amerika.
Untuk menahan, untuk mencekal itu kan ada beberapa kriterianya.
Orang-orang yang dianggap berbahaya.
Lah, berbahayanya di mana?
Itu pertanyaan kami.
Berbahayanya di mana ini?
Tiba-tiba hanya sebuah permintaan maaf aja gitu loh.
Kalau Prof Alex sendiri melihat ini apa namanya?
Peluang tentang ini hanya kesalahan administratif kira kira besar tidak?
Ya, saya pikir ini persoalannya itu administratif ya.
Dalam pengertian insiden ini sebetulnya memalukan juga buat Amerika.
Anda bisa melihat bahwa begitu cepat mereka minta maaf.
Artinya mereka sadar ada sesuatu yang salah di dalam koordinasi antar institusi mereka sendiri.
Dan itu untuk Amerika sebenarnya sesuatu yang embarrassing.
Kenapa ini bisa terjadi?
Karena kita lihat Pak Gatot sudah punya visa.
Ya, sudah di airport, dapat undangan resmi dari pejabat tinggi Amerika Serikat.
Semua tidak ada masalah dengan itu.
Tapi tiba-tiba kemudian diberitahu dalam waktu yang begitu singkat tidak boleh berangkat ke Amerika Serikat.
artinya ada sesuatu yang salah
Ada sesuatu institusi yang mungkin mempunyai informasi yang salah tentang Pak Gatot ini.
Lalu mengeluarkan keputusan tanpa koordinasi dengan institusi yang lain.
Sehingga terjadi satu kekacauan di situ.
Sehingga kita bisa melihat bahwa wakil dubes meminta maaf begitu cepat.
Itu sebenarnya tidak terlalu gampang buat Amerika.
Kalau dalam kondisi normal, walaupun mungkin ada kesalahan.
Tapi yang seperti itu sebenarnya tidak.
Ada sesuatu yang salah.
Ada sesuatu yang sebetulnya yang saya bilang tadi embarrassing.
For the United States untuk bisa melakukan ini.
Sesuatu yang tidak perlu dan bagi kita sebenarnya mengganggu sekali.
Karena ini pejabat strategis, pimpinan tertinggi militer kita ditolak seakan-akan dipersona non gratakan oleh Amerika Serikat.
Karena itu soal persona non grata akhirnya.
Untuk negara sahabat seperti Indonesia itu sesuatu yang tidak bisa kita terima.
Karena itu kita minta penjelasan.
Dan saya menduga Amerika tidak akan memberikan penjelasan.
Karena kalau mereka buka semuanya itu.
Itu menunjukkan kesalahan.
Semakin malu lagi.
Karena ini embarrassing for America gitu ya.
Untuk satu negara sahabat kok bisa seperti ini kita memperlakukannya.
Nah, kalau begitu bagaimana menurut Komisi 1?
Karena ada kemungkinan juga pemerintah Amerika Serikat tidak akan membuka secara detail alasan mengapa sampai ada terjadi penolakan.
Atau pencegah begitu agar tidak masuk ke Amerika.
Ini posisi Indonesia harus bagaimana kalau ada kemungkinan?
Amerika tidak akan membuka secara detail alasan.
Kami secara pribadi lah.
Atau mungkin juga secara kelembagaan di DPR.
Itu bahwa dan ini terus terang saja.
Ini masyarakat ini bertanya-tanya.
Oke lah, mungkin Prof tadi mengatakan kesalahan administrasi.
Cuma ada bagi kami itu ada sesuatu yang ya tanda tanya.
Lebih dari administrasi.
Lebih daripada administrasi.
Dugaan itu munculnya indikasinya apa?
Ini kan banyak informasi lah ya bahwa ada beberapa katanya di media sosial ini, mohon maaf ya.
Tujuh jenderal yang dicekal atau apa kan.
Apakah bagian daripada itu semua kan?
Nah, itu kan.
Terus tiba-tiba kan.
Udah mau berangkat, udah mau naik pesawat.
Ada undangan langsung dari pemerintah Amerika Serikat kepada pemerintah Indonesia.
Dan izin daripada presiden.
Kok tiba-tiba muncul begini gitu.
Jadi secara pribadi mengatakan bahwa bagi.
Politis maksudnya ada alasan politis.
Ada alasan sesuatu yang mungkin mohon maaf ya.
Pemerintah Amerika dalam hal ini Kementerian Luar Negeri harus menyampaikan alasannya kenapa.
Karena terus terang aja alasan ini.
Terus saja masyarakat menunggu-nunggu alasan ini.
Tadi saya mengatakan bahwa ini adalah lambang simbol negara.

Itu indikasi tadi Anda sebut 7.
Jenderal dicekal maksudnya itu bagaimana?
Itu kan ada di media sosial ya.
Ada beberapa kan yang katanya dicekal. Apakah
Apakah termasuk bagian daripada ini gitu loh.
Ini kan dianggap katanya apalah ini walau.
Ini saya nggak memahami bahwa ini apa hoax apa benar.
Ini kan apakah bagian daripada beliau ini kan?
Jadi ada informasi bahwa kabarnya 7 jenderal dicekal oleh Amerika, tidak boleh masuk Amerika begitu.
Pertanyaannya mungkin ada kesalahan.
Ternyata bukan termasuk Panglima TNI. Begitu. Tapi.
Tapi bahwa ada informasi jenderal lain yang dicekal, itu kemungkinan ada informasi itu begitu ya?
Saya baca di berita.
Itu ada begitu kan.
Kan diberitakan banyak nih kan.
Mudah-mudahan bukan hoax itu.
Oke, apa yang harus dilakukan pemerintah Amerika kalau untuk mengklirkan masalah ini?
Kalau tadi Anda sebut ada kemungkinan tidak membuka, di satu sisi menjadi dilema, tidak membuka secara detail.
Maka juga akan ada hubungan yang kurang baik dengan Indonesia.
Apakah akan sejauh itu?
Oke, kita lihat secara rasional aja ya.
Ada undangan resmi.
Kalau diundang resmi artinya diharapkan untuk datang.
Ada suatu pengakuan bahwa Indonesia penting untuk didengar suaranya di dalam konferensi ini.
Lalu keluar larangan itu.
Kita melihat bahwa di sini sebetulnya kalau Amerika Serikat sudah menyatakan.
Maaf seperti itu dalam waktu yang singkat loh.
Itu jarang terjadi ya, Prof ya?
Biasanya kalau memang ada sesuatu yang luar biasa tentang pribadi ini, Jenderal Gatot ini.
Tidak semudah itu Amerika Serikat meminta maaf.
Pasti muter dulu ya.
Terjadi permintaan maaf oleh Wakil Dubes Amerika Serikat.
Dan tanpa ada embel embel apa pun.
Minta maaf itu artinya mengaku salah.
Ada sesuatu yang salah pada sistem kami.
Tapi kami tidak ingin menjelaskannya mungkin yang seperti yang bilang tadi embarrassing.
Untuk mengaku itu di depan publik.
Kok bisa satu institusi mengundang dengan resmi mengharapkan datang.
Lalu institusi lain membatalkan begitu saja dalam waktu yang begitu singkat.
Nah, ini menunjukkan suatu sistem informasi di dalam pemerintahan Amerika Serikat yang memalukan sebetulnya bahwa ini terjadi.
Memperlakukan satu negara sahabat yang dianggap penting di Asia Tenggara.
Kok seperti ini kita memperlakukannya?
Karena itu saya duga wakil dubesnya ini langsung mendapat pesan dari Department of State ya.
Kemlunya Amerika Serikat.
Anda harus langsung meminta maaf karena ini memang ada sesuatu yang salah pada kita.
Itu kita harus apresiasi.
Satu sisi meminta maaf yang begitu cepat itu apresiasi.
Betul, kita apresiasi.
Walaupun masih menagih.
Kita masih menagih.
Yang perlu kita tagih adalah.
Berikan kami jaminan bahwa ini tidak terjadi lagi.
Karena kita adalah negara yang dibangun hubungan kita ini atas dasar prinsip saling menghargai.
Mempunyai martabat yang sama meskipun Amerika Serikat itu kan negara yang adidaya ya.
Tapi ini negara Indonesia juga adalah negara yang berdaulat.
Kita mempunyai equal position ya.
Posisi yang sama.
Dia harus menghormati itu.
Dan beri jaminan kepada pemerintah Indonesia.
Kami tidak akan melakukan lagi ini.
Kami sudah melakukan kesalahan.
Saya kira kalau sudah begitu ya kita membina hubungan lebih baik lagi ke depan.
Toh dia sudah izinkan Jenderal Gatot untuk masuk. Tapi Anytime.
Tapi Jenderal Gatot juga sendiri dari pernyataan resmi Kapuspen TNI sudah menyatakan tidak akan hadir di acara di undangan tersebut.
Sampai ada penjelasan yang detail.
Nah, masalahnya penjelasan detail ini belum ada.
Saya duga dia tidak akan beri penjelasan Ada desakan.
Pemerintah Indonesia bersikap mulai protes dengan agak keras.
Mengirimkan mungkin nota keberatan secara diplomatik.
Atau mungkin ada desakan desakan yang lain.
Komisi satu nanti melihatnya seperti apa setelah jeda ya kita ulas.
Prime News akan segera kembali dengan ulasannya.
Sebelum kita lanjutkan perbincangan kita malam hari ini.
Saya ingin ajak Anda untuk mendengarkan kembali.
Pernyataan dari Wakil Duta Besar Amerika Serikat berikut ini.
pemerintah amerika serikat menguasai pertunjukan mereka di pemerintahan yang diadakan oleh general dunford
And we have resolved the matter. General Gatot is able to travel. There are no restrictions, and the United States welcomes his participation.
Ford invited him to, and there are absolutely no issues with his ability to travel to the United States. We welcome him. The embassy is working very hard to I understand what transpired around this incident.
And we hope that it will not happen again. Ya, tadi kita dengarkan.
Memang ada penyesalan, meminta maaf dan meminta maaf lagi kepada Menteri Retno begitu dan lain sebagainya.
Bahwa Jenderal Gatot sudah bisa berjalan.
Tidak perlu ada khawatir.
Itu tentu saja dinilai tidak cukup begitu.
Tapi kalau bertanya soal alasan klarifikasi mengapa sempat ditolak begitu ya, dicegah untuk masuk Amerika Serikat.
Itu tadi Wakil Dubes Amerika Serikat menyatakan masih bekerja keras mencari tahu apa yang sedang terjadi.
ini bagaimana menurut anda

Apakah ini juga akan menjadi pernyataan yang terakhir?
Karena mungkin tidak akan kita dengar lagi alasan alasannya.
Karena kemungkinan Amerika tidak akan membuka secara detail alasannya.
Karena itu bisa saja memalukan bagi Amerika Serikat.
Jadi gini Mas, pemerintah Indonesia dalam hal ini Menteri Luar Negeri, Ibu Retno kan sudah mengirim red notice.
Notice kan, notice untuk kepada pemerintah Amerika.
Sampai sekarang ini kan belum dijawab.
Dijawab sebuah permintaan maaf.
Oke lah permintaan maaf itu.
Sah sah saja kan dalam hubungan diplomasi ketatanegaraan.
Cuman ini beliau ini kan diundang.
Ada pelarangan. Terus ujuk-ujuk hanya minta maaf gitu loh.
Apakah bisa menjawab, apakah dengan minta maaf itu persoalan sudah selesai?
Ini kan ya bukan termasuk bagaimana. Ini kan sedikit pelecehan lah kan. Ya kan?
Ini harga diri bangsa lah, harga diri beliau sebagai seorang.
Walaupun itu kemungkinan misalnya kesalahan administratif itu tetap sebuah dianggap bisa. Pokoknya.
Mau dia mengatakan bahwa ini adalah kesalahan administratif atau apa pun apa, ini harus dijelaskan.
Nah, oleh karena itu red notice tadi itu harus dijawab.
Sampai sekarang kan tidak dijawab. Saya tidak tahu kapan akan dijawab.
Bisa satu hari, 2 hari, atau 3 hari, kita tidak tahu kan. Kira-kira begitulah.
Baik, Prof Alex, kalau misalnya kemudian tidak dijawab tadi, ada.
Desakan juga di dalam negeri dari berbagai pihak yang ikut mengomentari begitu ya.
Pemerintah harus bersikap keras, protes melakukan protes keras.
Apakah memang sudah seharusnya seperti itu ataukah ya diplomatis aja, secara diplomatik aja lihat bagaimana alasan dan sebagainya.
Mungkin alasannya tertutup dan lain sebagainya.
Ataukah perlu disampaikan secara terbuka menurut Prof Alex bagaimana?
Ya, saya kira kita hanya bisa menduga ya sebelum pemerintah Amerika Serikat menyatakan.
Apa yang salah ya sehingga terjadi insiden ini.
Saya melihat ada dua kemungkinan, tapi sekali lagi ini hanya spekulasi karena kita tidak tahu apa sebenarnya yang terjadi. Oke.
Yang pertama adalah memang koordinasi yang salah antar agensi, antar lembaga Amerika Serikat.
Oke, itu satu ya. Kalau itu persoalannya tidak terlalu masalah sebetulnya karena kesalahan daripada mereka.
Tetapi yang lebih serius adalah kalau diterima satu informasi.
Dikatakan informasi intelijen, look, ini yang masuk ini adalah orang seperti ini, ini, ini.
Kalau itu yang terjadi, memang persoalan menjadi sedikit lebih serius ya. Kenapa sampai ada informasi seperti itu?
Sementara kalau kita lihat faktanya, ya, pertama dari segi negara dulu, reformasi militer kita berjalan baik, ya, supremasi sipil berjalan, ya kan.
Track record dari Jenderal Gatot juga tidak ada sesuatu yang salah.
Maaf kata dia bukan termasuk kategori pelanggar HAM.
Dan sudah dibuktikan dia dapat visa.
Dan dapat undangan yang pasti dapat undangan. Ya kan?
Tidak ada sesuatu yang salah pada.
Sebenarnya undangan itu sudah membantah alasan apa pun sebenarnya ya.
Tetapi ini yang harus dicatat. Apa pun kesalahannya, saya duga Amerika Serikat, kalaupun dia berikan jawabannya.
Normatif, ada sesuatu yang salah pada institusi kami dan untuk itu kami minta maaf.
Dia tidak akan bilang agensi ini akan memberi informasi ke sini, tidak akanlah dia lakukan itu.
Jadi kalaupun kita menuntut, mungkin dia tidak akan juga memberikannya, dia akan memberikannya dalam term yang sangat-sangat umum.
Kami mengaku salah, itu kan jelas sekali dari wakil dubesnya.
Kami minta maaf, kami menyesalkan ini terjadi dan jarak waktunya itu singkat sekali loh.
Ada sesuatu yang sangat salah di dalam sistem mereka ini.
Apa itu kita tidak tahu, kita ingin kita tahu.
Tapi saya duga Amerika Serikat tidak akan memberitahukannya.
Karena ini yang saya bilang tadi embarrassing for the United States ya terhadap negara sahabat yang tidak ada masalah dengan Pak Gatot juga oke, sudah diberi visa, tapi kok tiba-tiba dibatalkan begitu saja.
Ini kita lihat ada sesuatu yang very wrong.
Di dalam sistem informasi mereka.
Menurut Anda kira-kira apakah layak juga masyarakat menantikan begitu, masyarakat dalam arti masyarakat Indonesia tentu saja, menantikan penjelasan dari Jenderal Dunford begitu yang mengundang begitu. Apakah dia ikut kaget juga ataukah mungkin dia juga yang jangan-jangan meminta untuk ditahan dulu dan lain sebagainya itu seperti apa?
Pemerintah biasanya selalu menghindari terjadinya sesuatu apa ya.
Informasi yang salah dari pejabat yang berbeda.
Karena itu saya duga mereka akan memberi penjelasan satu pintu aja.
Kalau lepaskan, biarkan dubes kita di Indonesia yang bicara dan Udah yang lain udah lewat dia saja. Itu versi Amerika ini maksudnya.
Kalaupun pemerintah Indonesia nanti menuntut, ya katakan saja bahwa memang ada sesuatu yang salah, kami minta maaf dengan itu, mari kita berhubungan baik kembali.

Masalah ini tidak hanya menjadi pembahasan di tanah.

Banyak juga yang menuntut.
Tapi di media-media internasional ada beberapa tadi Sydney Morning Herald, kemudian ABC juga sempat menyoroti.
Ini memang kebanyakan akhirnya media Australia.
Kita tahu hubungan waktu itu TNI dengan militer Australia sempat ada sedikit salah paham begitu ya.
Menurut Anda bagaimana ketika ini menjadi sorotan oleh media Australia?
Ya itu kan.
Pasti menjadi hal yang menarik ya Mas ya, apalagi hubungan Indonesia dengan Australia yang mungkin orang mengatakan sedikit kadang-kadang baik, kadang-kadang harmonis, kadang-kadang juga kurang harmonis.
Bagi saya ya pasti dijadikan suatu momentum lah mungkin Australia ini. Apakah ya saya itu kan internal mereka.
Karena posisi Jenderal Gatot ini sangat unik sebenarnya di hadapan militer Australia.
Sempat beberapa kali memang terjadi apa namanya ya mungkin salah pengertian. Bagaimana menurut Prof Alex?
Ya, pimpinan militer itu pasti selalu patriotik, pasti selalu nasionalistik, ya.
Jadi tidak ada sesuatu yang luar biasa tentang itu.
Seperti saya bilang tadi, ini memang ada dua kemungkinannya.
Salah administrasi biasa.
Atau ada informasi intelijen yang kebetulan.
Ya, interpretasi yang berbeda, lalu keluarlah itu.
Kalau itu yang terjadi, memang Amerika melakukan satu kesalahan yang tidak perlu, ya, unnecessary gitu.
Kemudian sangat mengganggu, very disturbing.
Karena ini kan lambang negara, pimpinan militer tertinggi dari negara sahabat.
Bahkan dianggap sebagai mitra strategis.
Karena kita punya strategic partnership.
Amerika Serikat.
Mengapa itu terjadi?
Dan ini sekarang mereka harus repair ya the damage.
Kerusakan yang diakibatkan oleh insiden itu.
Anda bisa lihat wakil duta besarnya mengatakan we are working very hard.
Untuk merepair damage yang ini.
Kami menyesalkan itu terjadi.
Kami tidak ingin itu terjadi.
Artinya mungkin itu sampai di situ saja mampu untuk menyampaikan alasannya begitu ya, Pak Alex?
Untuk pejabat selevel dia.
Dia juga hanya bisa mengatakan itu.
Dia tidak bisa mengatakan sesuatu yang lebih jauh.
Dan kita tunggu permintaan dari Menlu kita itu apakah akan dijawab atau bagaimana Amerika Serikat akan merespon.
Ya, apa surat permintaan kita itu.
Ya, kita tunggu.
Tapi yang seperti saya katakan tadi, saya duga dia tidak akan berikan detail sekali.
Ada kesalahan di sini, di sini, di sini, di sini.
Dia tidak akan mengatakan itu.
Dia bilang, kami menghargai, kami punya sahabat Indonesia di Asia Tenggara.
Kami menyesalkan itu terjadi.
Sudah, saya kira selesai.
Dampaknya seberapa signifikan sih bagi ya kalau kita mau bicara tadi Anda sempat singgung itu simbol, salah satu simbol.
Apa namanya, kekuatan militer di Indonesia begitu.
Dampaknya seberapa besar menurunkan wibawa seorang Panglima TNI atau mungkin bagi tentara Indonesia sendiri ketika ada peristiwa seperti insiden seperti itu?
Yang bisa menjawab itu sebenarnya Panglima aja.
Tapi kami, saya secara pribadi mengatakan bahwa itu kan citra.
Ya kan? Artinya dalam perjalanan hidup seseorang, dia seorang panglima. Ya kan?
Beliau seorang panglima, pasti terbawalah suasana itu kan.
Sampai kapan pun dia akan bawa saya pernah dicekal.
Itu kan artinya yang bisa menjelaskan secara detail itu adalah beliau sendiri ya.
Tapi saya mengatakan bahwa akan pasti akan terbawa dalam suatu perasaan beliau.
Bahwa ya pasti ketidakenakan itu kan terjadi.
Ya mohon citra beliau lah kan.
Walaupun sebenarnya beliau adalah seorang jenderal yang baik.
Yang patriot lah.
Tapi dalam hal ini beliau merasa mohon maaf ya, mohon maaf dipermalukanlah.
Yang saya katakan bahwa oleh karena itu.
Tadi saya ulang lagi berkali-kali bahwa perlu penjelasan.
Kalau yang disampaikan alasannya umum tadi seperti apa?
Ya mungkin juga itu bagian dari Itu cukup.
Menurut Komisi 1 cukup tidak?
Wah, itu tidak cukup.
Kalau kami mengatakan itu tidak cukup.
Perlu diperjelas ada apa gitu loh.
Rencana untuk memanggil Menteri Luar Negeri atau memanggil.
Kita akan nanti di rapat kerja kita akan pertanyakan ada apa.
Mungkin nanti beliau dengan Menteri Luar Negeri dengan Amerika dengan Menteri Luar Negeri Indonesia.
Ya, mungkin mereka itu kan bisa ngomong berdua.
Mungkin dari situ dia bisik-bisik kali.
Ya udah deh alasannya begini.
Mungkin menteri luar negerinya nanti kita, menteri luar negeri kita akan bicara mungkin di DPR.
Oh, ini loh sebenarnya terjadi.
Kira-kira begitu kan.
Mungkin secara umum kan tidak akan ngomong secara luas.
Nah ini dia, ini pertanyaannya Prof Alex.
Kalau misalnya disampaikannya cukup tidak?
Disampaikannya itu mungkin seperti pertemuan Bu Menteri Retno tadi dengan Wakil Duta Besar Amerika Erin McKee begitu.
Secara tertutup saja sampaikan alasannya ini loh, ini loh, hanya cuma ini begitu.
Cukup nggak? Sementara buku ini sudah menjadi konsumsi masyarakat tidak hanya dalam negeri tapi juga apa namanya mancanegara begitu.
Ya, kita mengharapkan ada pejabat lebih tinggi dari wakil dubes untuk membuatkan satu statement.
Ya, seperti dikatakan tadi bahwa ini kan pimpinan tertinggi dari pertahanan kita ya, defense.
Tetapi sebetulnya Pak Gatot tidak perlu merasa apa namanya direndahkan ya, karena apologize-nya dia.
Dia udah minta maaf, berarti tidak ada sesuatu yang salah dengan Pak Gatot ya.
Pak Gatot, you are okay, bahkan kamu boleh masuk ke United.
itu sudah cukup seharusnya menjadi alasan
Apa bagi Pak Gatot begitu?
Bagi Pak Gatot untuk tidak merasa bahwa dignity atau martabat dia diturunkan atau direndahkan ya.
Mereka sudah minta maaf, berarti kan kesalahannya ada pada mereka dong.
Pak Gatot boleh masuk.
Jadi kita lihat secara proporsional masalah ini ya.
Hanya memang supaya damage yang disebabkan oleh insiden ini bisa dipulihkan kembali, trust juga ya.
Kita minta kalau bisa ada pejabat lebih tinggi dari wakil dubes ini.
Menyatakan inilah ya penyesalan bahwa ini.
Lebih tinggi dari wakil duta besar.
Bisa saja Dunford sendiri, bisa juga Tillerson, ya, Menlu-nya, untuk memperbaiki hubungan.
Karena saya lihat Amerika begitu cepat minta maaf, artinya Indonesia penting.
Kita tidak boleh mengorbankan gara-gara insiden ini hubungan baik kita dengan Indonesia.
Kita tahu bahwa itu menyinggung nasionalisme.
sempat ada permintaan untuk sebuah sebuah insiden
Untuk sebuah sikap tegas tentang kedaulatan kita untuk memulangkan dulu.
Pak Dubes, Dubes Amerika.
Amerika sangat tahu Indonesia punya nasionalisme itu sangat tinggi ya.
Dari sejarah mereka tahu bagaimana perjuangan kita melawan Belanda ya.
Untuk patriotisme kita itu sangat tinggi dan mereka sangat menghormati itu.
Dan untuk itu kita minta supaya permintaan dari Menlu itu akan dibuat satu statement terbuka ya.
Lebih dari sekedar yang disampaikan oleh Wakil Dubes tadi.
Saya pikir itu perlu ya.
Untuk menjaga hubungan kedua negara ini karena kita juga butuh Amerika sebetulnya. Ya.
Amerika juga butuh kita.
Untuk keamanan dan stabilitas di Asia Tenggara.
Nah, itulah kesamaan apa ya?
Kesamaan kepentingan antara kedua negara ini.
Jadi kita diikat oleh kesatuan kepentingan yang sama itu.
Untuk itu keduanya harus repair ini.
Damage yang sudah ada ini harus di repair.
Dengan menteri luar negeri atau dia punya menteri pertahanan.
Buatlah satu statement, kami sudah menyinggung perasaan orang Indonesia.
Kami menyesalkan itu terjadi.
Silahkan Pak Gatot datang anytime you want.
Oke, tapi itu harus pejabat yang lebih tinggi daripada sekedar wakil bebas tadi.
Oke, memang harus ada kebijakan yang benar benar bijak begitu bagi pemerintah Indonesia menyikapi ini.
Tetap menunjukkan ketegasan dan permintaan tanggung jawab dari Amerika.
Tapi tidak sampai, jangan sampai melebihi itu ya.
Karena hubungan kedua negara ini masih menurut anda sangat sangat penting dijaga.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut.
Karena ada usulan begitu.
Bahkan sampai pulangkan saja duta besar Amerika Serikat ke Amerika dari Indonesia.
Kami akan mengulasnya lebih lanjut setelah jeda berikut.
Kita simak kembali pernyataan dari Kapuspen TNI terkait dengan sempat dicegahnya Panglima TNI untuk masuk ke wilayah Amerika Serikat berikut ini.
Namun beberapa saat sebelum keberangkatan ada pemberitahuan dari maskapai penerbangan bahwa Panglima TNI beserta istri.
Tidak boleh memasuki wilayah AS.
Oleh US Customs and Border Protection.
Atas peristiwa ini, Panglima TNI telah lapor kepada Presiden Republik Indonesia melalui ajudan.
Lapor kepada Menteri Luar Negeri dan Menteri Kominfo.
Menko Polhukam.
Berkirim surat kepada Panglima Angkatan Bersenjata Amerika Serikat.
Dengan demikian, Panglima TNI beserta istri dan delegasi memutuskan tidak akan menghadiri undangan Panglima Angkatan Bersenjata Amerika Serikat.
Sampai ada penjelasan resmi dari pihak Amerika.
Baik, yang melarang masuk, sempat melarang masuk Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo ke wilayah Amerika Serikat.
Adalah Custom Border and Protection begitu. Kita lihat terlebih dahulu karena apa yang dimaksud dengan.
Serta untuk meningkatkan daya saing ekonomi nasional dengan memastikan perdagangan dan perjalanan yang sah.
Jadi poinnya adalah melindungi warga Amerika dari orang-orang dan barang-barang berbahaya.
Poinnya itu yang kemudian sempat menjadi apa namanya mengganggu sebenarnya seluruh warga negara Indonesia.
Kalau Prof Alex sendiri melihat ketika alasan yang disampaikan oleh Kapus Pen TNI tadi.
Itu sebenarnya mewakili dari Panglima TNI begitu.
Secara resmi pernyataannya, oke memang sudah minta maaf, sudah apa namanya, sudah minta maaf secara langsung cepat.
Itu menurut Prof Alex tadi memang harus diapresiasi karena jarang Amerika melakukan itu ya.
Tetapi tetap tidak mau berangkat Panglima TNI ini.
Apa sebaiknya yang memang, apakah itu sebuah langkah yang tepat sebenarnya yang dipilih oleh Panglima?
Memang kalau kita lihat, kita baca tadi Custom and Border Protection itu mencegah supaya orang dan barang yang berbahaya.
Artinya dengan keputusan bahwa dia ditolak masuk Amerika Serikat itu, Pak Gatot ini termasuk unwanted person. Ya.
Orang yang tidak diingini atau lebih kuat lagi dangerous person.
Nah, ini kan satu kategori yang tidak terlalu bagus.
Jadi di situ sebetulnya kita layak merasa tersinggung, ya, kita sebagai bangsa tersinggung dengan itu.
Nah, ini kembali lagi seperti tadi, ada institusi tertentu.
Artinya tidak mempunyai informasi yang cukup, tapi sudah mengambil kesimpulan bahwa ini kategori unwanted person harus dicegah right away.
Pada saat itu juga, secepat itu juga ya oleh perusahaan penerbangan itu.
Nah, ini yang mungkin kalau itu yang terjadi memang sangat memalukan buat Amerika Serikat gitu ya.
Memang menyinggung Indonesia tapi memalukan buat Amerika ya.
List orang orang yang diundang untuk menghadiri itu pasti kan sudah di screening dong.
Siapa yang diundang ya, siapa yang eligible dan lain sebagainya.
Dan Pak Gatot masuk di situ, diundang secara resmi. Ya.
Diberikan visa. Itu kan artinya.
Proses visa sendiri.
Itu sendiri sudah sebetulnya well informed.
Keputusannya sudah bagus juga. Pak Gatot masuk.
Tapi yang satu ini yang ill informed ini.
Dari mana dia dapat informasi itu, informasi seperti apa yang dia dapatkan, sehingga sampai pada kesimpulan itu.
Nah, itu yang menjadi tanda tanya bagi kita.
Mengapa sampai pemerintah Amerika Serikat atau institusi pemerintah Amerika Serikat sampai menerima informasi yang salah itu?
Yang tidak didasarkan pada bukti nyata atau evidence ya.
Kok sampai bisa membuat keputusan yang keliru?
Bisa kemungkinan ada ketidakselarasan informasi masuk.
Ketika proses pembuatan visa, pihak yang mengundang dengan Custom and Border Protection.
Dan di sana itu organisasi militer loh.
Padahal ini negara besar ya.
Militernya Amerika. Saya yakin itu pasti sangat profesional ya kan.
Bagaimana mungkin mereka bisa buat kesalahan itu berdasarkan informasi yang sangat tidak akurat.
Karena kita tahu Pak Gatot sebenarnya orangnya tidak ada masalah.
Oke, dia nasionalistik wajar.
Pimpinan militer mana yang tidak membela negaranya secara patriotik kan?
Wajar itu, tidak ada sesuatu yang salah pada dia.
Nah, sesuatu yang salah ini pada institusi pemerintah Amerika ini.
Yang membuat satu kesimpulan atas dasar informasi yang saya katakan ill informed. Ya.
Satu mendapat informasi yang keliru.
Tetapi membuat keputusan itu yang membuat mereka cepat minta maaf.
Kami salah melakukan.
Kita menyesalkan itu terjadi dan kami mohon maaf.
Saya ingin menunjukkan kepada Anda juga.
Sebenarnya ketika peristiwa ini terjadi.
Kemarin ramai begitu, yang mengejutkan tadi pagi begitu.
Banyak spanduk-spanduk dukung TNI.
Lawan Amerika, jangan takut dengan Amerika dan sebagainya.
Itu berterbaran di beberapa sudut kota Jakarta.
Ini sepertinya menjadi konsumsi politik di dalam negeri.
Kalau Komisi satu melihatnya bagaimana ini?
Apakah bisa sejauh itu?
Ataukah bagaimana? Nanti ya ini dia, ini saya tunjukkan ya.
Ini ada beberapa tulisan ya.
Usir dubes Amerika dari bumi pertiwi.
Lalu kemudian dukung Panglima TNI.
Kalau tidak salah ada beberapa ini di berbagai jembatan penyeberangan.
Dan memang akhirnya.
Pulangkan warga Amerika dari Indonesia. Ini.
Ini kita ini belum tahu siapa sebenarnya yang masang.
Tapi kemudian menjadi ramai.
Ini menjadi menarik sebenarnya.
Komisi satu melihatnya seperti apa ini?
Kami melihatnya ini adalah bagian.
Provokasi bukan nih kayak begini-begini nih?
Saya mengatakan bentuk kecintaan masyarakat Indonesia terhadap panglimanya.
Menunjukkan bentuk ketersinggungan apa yang dilakukan Amerika.
Bentuk kecintaan, bentuk ketersinggungan, ya kan, terhadap panglima.
Tidak ada ya, Pak?
Saya nggak mengatakan ke unsur politik.
Terserah orang-orang mengatakan itu unsur politik.
Kalau saya secara pribadi mengatakan bahwa ini adalah bentuk dukungan moral terhadap Panglima.
Karena bagaimanapun juga panglima ini kan orang yang dicintai oleh masyarakat.
Dan itu bentuk dari profesionalisme daripada Indonesia.
Bahwa ini adalah pelecehan.
Ujung dari permasalahan ini tentu saja kita semua masih menantikan.
Apa alasan yang akan disampaikan mereka.
Yang pertama, apakah nanti akan ada alasan yang disampaikan?
Kalaupun ada, apakah sekedar normatif?
Seperti perkiraan dari Prof Alex tadi.
Kita akan nantikan saja bergulirnya kelanjutan dari penyelesaian masalah ini.
Terima kasih Prof Alex telah bergabung.
Malam ini dan juga Bang Andi Rio telah bergabung bersama Prime News malam ini.